Masih dari kabar liburan Lebaran, berlibur Lebaran tak harus selalu mengeluarkan banyak ongkos.
Seperti yang dilakukan oleh ribuan warga yang memenuhi Pantai Kenjeran Lama, Surabaya.
Hanya dengan uang Rp10.000, warga sudah bisa menikmati berbagai wahana permainan anak-anak.
Berenang di pantai hingga berfoto dengan latar belakang jembatan Surabaya.
Yang menjadi ikon baru kota Surabaya.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Pantai Ria Kenjeran Lama memang selalu menjadi salah satu tujuan favorit warga untuk berlibur setiap Lebaran tiba.
Ribuan warga nampak memadati lokasi wisata pantai ini.
Warga dimanjakan dengan aneka macam wahana permainan anak-anak.
Bermain di pantai dan mengunjungi pulau pasir yang berada tak jauh dari bibir pantai.
Dan yang satu ini menjadi daya tarik baru.
Bagi wisatawan untuk mengunjungi Pantai Kenjeran Lama.
Ya, Jembatan Surabaya.
Sayangnya pengunjung hanya bisa mengabadikan keindahan ikon baru kota Surabaya ini dari kejauhan.
Karena jembatan Surabaya baru akan diresmikan hari Sabtu besok.
Untuk kalau sampai hari ini, kalau kemarin masih landai, Mbak.
Masih belum terlalu ramai.
Jadi karena ini belum sampai sore, kita belum bisa.
Memperkirakan.
tetapi kalau melihat
tetapi kalau melihat
Seperti.
Tahun kemarin kurang lebih sampai
Seru nggak Mbak untuk libur Lebaran di Kenjeran ini?
Ya seru ya.
Enggak, sama jembatan yang belum jadi.
Yang katanya nanti ada air mancur warna-warni, terus ada bunyinya juga.
Tak kalah serunya, setiap libur Lebaran, pengelola Pantai Kenjeran juga menghadirkan hiburan musik dangdut.
Tak lupa para wisatawan juga bisa menikmati lezatnya makanan khas pantai ini.
Dan yang pasti Anda tak perlu merogoh kocek dalam-dalam.
Karena harga tiket masuk yang sangat ramah di kantong.
Yakni hanya Rp10.000.
Francisca Wijaya, Surabaya.